Kuasa Hukum Presiden ke-6 Republik Indonesia Susilo Bambang Yudhoyono pada Rabu siang mengikuti gelar perkara.
Dugaan pencemaran nama baik yang dilakukan Antasari Azhar.
Pernyataan Antasari yang mengaitkan keterlibatan SBY dalam kasus kriminalisasi yang menimpanya.
Dianggap sebagai fitnah oleh pihak kuasa hukum SBY.
Tim kuasa hukum mantan Presiden RI Susilo Bambang Yudhoyono Rabu siang kembali mendatangi
Bareskrim Polri di Jalan Ridwan Rais, Gambir, Jakarta Pusat.
Mereka mengikuti gelar perkara atas kasus dugaan pencemaran nama baik.
Yang dilontarkan mantan Ketua KPK Antasari Azhar.
Gelar perkara ini untuk memastikan ada tidaknya unsur pidana dalam pernyataan Antasari Azhar.
Sehingga kasusnya bisa ditindaklanjuti penyidik.
Dalam gelar perkara tersebut, tim kuasa hukum SBY membawa sejumlah bukti.
Seperti rekaman video serta fotokopi pernyataan Antasari yang sempat menjadi viral.
Antasari sempat menyebut dirinya menjadi korban kriminalisasi mantan Presiden SBY.
Agar tidak menangkap besannya Aulia Pohan pada tahun 2008 lalu.
Sementara Menteri Sekretaris Negara Pratikno membantah tudingan SBY.
Yang menganggap pemberian gerasi untuk Antasari Azhar bermuatan politis.
Menurut Pratikno, pemberian gerasi telah melalui prosedur dan pertimbangan Mahkamah Agung.
Yang menilai Antasari Azhar pantas menerima gerasi.
Ramaditya Dharma, CNN Indonesia.